Siti Hasanah, warga Desa Sirau, Kecamatan Kemranjen, Banyumas, Jawa Tengah bersama 11 warga lainnya mendatangi kantor Bupati Banyumas.
Kedatangan mereka untuk mengembalikan uang bantuan langsung tunai sebesar 600 ribu yang diberikan pemerintah pusat.
Pengembalian ini dilakukan karena mereka merasa mampu dan tidak layak mendapatkan bantuan tersebut.
Ucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Presiden Jokowi yang telah memberikan bantuan tunai kepada kami dari Desa Sirau sebanyak 12 orang.
Kami merasa mampu, jadi kami mengundurkan diri dari bantuan langsung tersebut dan mohon digunakan untuk orang yang lebih layak untuk menerima bantuan tersebut.
Bupati Banyumas Ahmad Hussein yang menerima 12 warga yang mengembalikan bantuan langsung tunai di Pendopo Sibanji menyampaikan ucapan terima kasih.
Atas kesadaran warga yang secara sukarela mengembalikan bantuan langsung tunai yang diberikan pemerintah.
Mengucapkan terima kasih atas kesadaran sendiri dan keikhlasannya.
Ini luar biasa, Pak.
Di zaman sekarang di mana orang-orang itu.
Orang yang kaya mengaku miskin itu banyak, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu itu kok.
Bisa gitu loh, satu desa sampai berapa?
12 ya? 12. Oh, ini dengan pendampingnya, dengan perangkatnya ya. Itu luar biasa.
Ahmad Hussein berjanji akan lebih teliti lagi mendata warga yang dikategorikan miskin dan berhak menerima bantuan dari pemerintah.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.